Kalau perlu diperbanyak, ditambah nomenklatur, saya kira itu juga bagus.
Bang, soal kabar penambahan nomenklatur kementerian bagaimana, Bang, dari PAN?
Saya belum mengikuti itu haknya presiden terpilih. Ya.
Tapi negara Indonesia yang besar, ya kita belasan ribu pulau, penduduk hampir 280 juta lebih dengan segala masalah yang ada.
Kalau perlu diperbanyak, ditambah nomenklatur, saya kira itu juga bagus.